Ya, Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya siap melaksanakan sholat Idul Adha dan pemotongan kurban.
Ini adalah kali pertama Masjid Nasional terbesar se-Indonesia Timur ini menyelenggarakan sholat Id di masa pandemi setelah sholat Idul Fitri ditiadakan.
Pada sholat Idul Adha tahun ini, jumlah jemaah dibatasi dari kapasitas 40.000 menjadi hanya 5.000 orang.
Jemaah pun harus mendaftar terlebih dahulu untuk mendapatkan ID card.
Tanpa ID card, jemaah tidak diperbolehkan mengikuti sholat Id di masjid terbesar nomor 2 se-Indonesia sesudah Masjid Istiqlal ini.
Hingga Kamis siang sudah ada 4.500 jemaah yang mendaftar dari kapasitas maksimal 5.000 jamaah.
Jemaah diminta melakukan wudhu di rumah, memakai masker, membawa sajadah sendiri, menyimpan alas kaki sendiri, masuk dan keluar masjid secara tertib dengan menjaga jarak.
Puluhan petugas gabungan bersiaga, mereka terdiri dari relawan remaja masjid,
TNI, Polri, dan Satgas COVID-19.
Semenjak hari Selasa kemarin, tim gabungan ini juga sudah melaksanakan apel untuk kesiapan pelaksanaan sholat Id, termasuk juga penerimaan, penyembelihan, dan pendistribusian daging kurban.
Salah satu kurban yang diterima adalah sapi dari Presiden Joko Widodo.
Masjid Al-Akbar sama sekali tidak melarang atau menghalangi untuk orang sholat.
Kami lakukan semata-mata untuk menerapkan physical distancing sesuai dengan protokol COVID-19. Mudah-mudahan pola semacam ini hanya yang pertama dan terakhir.
Tahun depan bebas lagi tanpa ada penerapan protokol.